Yang terkena penyakit.
Mulut dan kuku ini bukan berarti.
Tidak bisa dikonsumsi.
Yang nanti akan dikeluarkan oleh.
Kementerian Pertanian itu sebetulnya.
Masih bisa dikonsumsi.
Kemudian bagi petani kecil.
Mati karena penyakit.
Mulut dan kuku ini akan diberi.
Ganti rugi oleh pemerintah.
Paling tinggi adalah 10 juta per ekor.